Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Bicara soal rasa kuliner asal Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Sudah lama dikenal masyarakat karena cita rasanya.
Sebut saja gudeg asli Yogyakarta yang didominasi rasa manis.
Hingga mie nyemek yang gurih dengan sedikit kuah.
Gudeg telah menjadi ikon kuliner Yogyakarta yang dikenal luas para pencintanya. Jika biasanya gudeg terbuat dari nangka muda atau gori, kali ini saya justru memilih gudeg yang berbahan dasar berbeda karena terbuat.
Dari bunga muda pohon kelapa atau mayang. Dikenal dengan nama gudeg manggar.
Gudeg bunga kelapa asal Kabupaten Bantul ini.
Tetap diolah dengan proses dan bumbu yang serupa.
Seperti gudeg gori pada umumnya.
Direbus selama berjam-jam menggunakan air dan santan.
Yang telah dicampur beragam bumbu rempah.
Mulai dari ketumbar, merica, bawang putih, bawang merah,
Pala, kemiri, laos, jahe, hingga daun salam.
Rasanya ya sedap sekali toh. Oh.
Sedap ini, gudeg apa sedap ini, sedap.
Karena memang kita dibesarkan, saya sekolah rakyat itu di kampung.
Di desa saya itu ya masakannya sejenis ini.
Terus Solo ya pergudegan terus.
Terus saya kuliah di Jogja.
Itu hampir-hampir hariannya ya mesti gudeg sambal gorengnya itu loh, Mbak.
Dibanderol dengan harga Rp35.000 untuk seporsi gudeg.
Krecek dan juga nasi, gudeg Manggar berhasil membuat saya kekenyangan.
Belum lagi tambahan lauk berupa ayam, telur, hingga tahu dan tempe bacem.
Yang dijual mulai dari Rp5.000 hingga Rp15.000 per buahnya.
Untuk menambah kesegaran saat menikmati gudeg,
Minum es dawet ireng bisa menjadi pilihan yang pas.
Minuman asli Purworejo ini terasa.
Makin istimewa karena tambahan tape ketan di dalamnya.
Dawet ireng sesungguhnya adalah es cendol yang bahan dasarnya.
Terbuat dari tepung beras ataupun sagu.
Hanya saja, dalam proses pembuatannya penggunaan daun suji yang memberi warna hijau pada cendol.
Digantikan dengan abu merang atau jerami.
Untuk menghasilkan warna hitam pekat atau keabu-abuan yang alami.
Seporsi dawet ireng yang dalam penyajiannya ditambahkan santan dan air gula merah kental ini.
Dijual seharga Rp25.000 per porsi.
Selain memberikan kesegaran,
Mengkonsumsi dawet ireng ternyata juga memberikan khasiat untuk meredakan panas dalam.
Hingga melancarkan pencernaan karena mengandung abu merang dalam pewarnaannya.
Saya masih penasaran nih untuk mencoba menu lain dari kuliner asal Jawa Tengah.
Dan pilihan yang menggoda selera saya adalah mie goreng Jawa.
Nggak lengkap rasanya kalau kita menikmati kuliner asli Jawa.
Tanpa mencicipi yang namanya mie Jawa.
Nah, kalau mie Jawa ini biasa dikenal dengan mie Jawa yang godok, yang banyak kuahnya.
Kali ini saya akan mencoba mie Jawa yang namanya mie nyemek.
Yang berada di antara mie godok yang banyak kuah dengan mie goreng yang tak berkuah.
Nah, ini adalah mie nyemek pertama saya di siang ini yang langsung kita cicipi rasanya ya. Dijual seharga
Rp35.000 per porsi, bakmi atau mie nyemek yang berwarna kecoklatan ini cukup kaya rasa.
Selain rasa manis dari kecap dan gurih dari bumbu-bumbu.
Campuran suiran ayam, telur, kubis, irisan tomat, dan timun.
Serta taburan bawang goreng dan kerupuk.
Kian melengkapi mie nyemek yang tersaji di hadapan saya siang ini.
Satu lagi yang membuat mie nyemek memiliki rasa istimewa adalah karena proses memasaknya masih menggunakan arang.
Yang ditempatkan di tungku tanah liat atau anglo. Sufiani Tanjung, Andi Angga Cita Kesuma.